Beralih ke berita lainnya, Baiq Nuril bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Baiq langsung terbang dari tempat tinggalnya di Lombok, Nusa Tenggara Barat dan tiba di Istana Bogor pukul 15.
Nuril menerima langsung salinan keputusan Presiden atau Kepres tentang pemberian amnesti yang sudah ditandatangani Presiden Jokowi.
Dalam pertemuan tersebut hadir pula Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly serta Mensesneg Pratikno.
Sebelumnya, Jokowi resmi memberikan amnesti kepada Nuril yang divonis 6 bulan penjara karena dinilai melanggar Undang-Undang ITE.
Presiden menandatangani Kepres pemberian amnesti untuk Nuril pada Senin 29 Juli lalu.
Ini surat ini saya mau, kalau bisa saya mau bingkai dengan bingkai emas. Saya mau pajang.
Ini adalah surat paling berharga dalam hidup saya. Apa saja tadi yang disampaikan, ngobrol-ngobrol apa?
Sama Pak Jokowi tadi di dalam? Saya cuma bisa bilang terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Presiden yang dengan senang hati beliau mau menerima saya di Istana Bogor ini.
Saya sangat bangga punya presiden seperti Bapak Jokowi.
Mudah-mudahan ya dari pemerintah daerah kemarin ada yang menawarkan untuk kembali.
Kembali ke sekolah yang sama?
Kalau di sekolah yang sama, saya yang menolak.
Mengajar lagi.
Ngajar lagi, Bu, atau mungkin?
Kebetulan kemarin kan saya bukan di guru ya, tata usaha.
Kalau memang ada jodoh saya kembali lagi ke sana, saya kalau diberi kesempatan lagi ya.
Insya Allah, mudah-mudahan.